Kok bukannya Haikal sama Ian?
Ayo kita kejar mereka.
Biar mereka tahu.
Kalau kita ini gak bakal berhenti ngancurin mereka.
Elah, masa bodoh.
Sensei aja sekarang nggak bisa apa-apa.
Ini asal lo berdua tau ya.
Gue juga pengen keluar dari perguruan.
Perguruan kita tuh udah gak ada.
Gimana keadaan anak saya, dokter, yang ganteng itu?
Baik baik aja kan?
Kami berhasil menanganinya.
Boy masih belum sadar diri.
Beberapa jam lagi.
Oh gitu ya, Dok?
Kita boleh masuk ke dalam nggak, dok?
Bayi ya, Pa.
Ini papa kenapa sih? Dari tadi cuekin mama melulu. Papa, kenapa sih, Pa? Please lah, Pa.
Jangan cuekin mama. Mama gak mau loh kalau dicuekin sampai 3 hari 3 malam. Bete tahu.
Gak tahu apa mama lagi sedih. Hah, Pa, gini nih ya, Pa. Papa ngomong dong kalau papa tuh marah sama
Mama atau mama ada salahnya apa? Ngomong, speak. Jangan diem aja terus ngambek-ngambek.
Terus mama dicuekin. Ih, kayak anak kecil tahu. Papa nggak suka aja mama genit sama bapaknya Raya tadi.
Oh, itu masalahnya. Oh, Papa cemburu sama si berondong tua. Cie, cie, Papa.
Lah ini namanya cemburu tahu, Pa. Cici, ngaku aja cemburu. Eh, Mama seneng tahu dicemburuin Papa.
Udah tua malu ah. Hei. Justru itu, harusnya kalau makin tua tuh makin hati-hati. Ah, segitunya papa takut.
Kehilangan mama. So sweet. Papa tuh bukan takut kehilangan mama. Hah? Tapi papa nggak suka aja.
Sikap mama tadi. Hargain papa dikit dong sebagai suami. Wait, wait, wait. Perasaan sikap mama biasa-biasa aja tuh tadi.
Bukannya liatin Boy, doain Boy. Lagian papa sih cuek-cuekin mama dari tadi. Bete tahu. Ya udah. Papa doa sekarang. Yuk.
Ya Allah, berikanlah kesembuhan dan kepulihan kepada Boy ya Allah. Dia anak yang baik. Baik.
Budi. Iya. Jagoan. Iya. Lagi pula pintar. Iya. Amin. Amin. Sedih ya. Ayo Kemot. Sekarang serang Abah.
Serang Abah enggak, Abah. Ntar saya kualat kalau nyerang Abah. Eh, yang kualat itu yang nggak nurut sama orang tua. Salah tuh.
Mau ah. Ya udah kalau gitu, Abah duluan yang nyerang gimana? Boleh juga sih kayak mode.
Boleh juga kamu kemot.
Atuh serang. Gantian atuh.
Ampun, ampun, Bah. Udah, Kasep, udah? Iya, udah. Ya udah, saya juga udah di cangkeng soalnya. Aduh, cangkeng Abah.
Yo, itu bukannya Haikal sama Ian?
Wah iya, ayo kita kejar mereka.
Biar mereka tahu kalau kita ini nggak bakal berhenti ngancurin mereka.
Tapi gimana pesan sensei yo?
Elah, masa bodoh. Sensei aja sekarang nggak bisa apa-apa.
Ini asal lo berdua tahu ya, gue juga pengen keluar dari perguruan.
Perguruan kita tuh udah gak ada wibawanya lagi, men.
Bener loh. Bener ya.
Lu berdua ngapain sih berhenti?
Lah, kita kan nggak tahu yuk.
Mestinya lu gue kejar.
Udah, ayo cabut ah.
Mama papanya Boy lama banget di dalam ya?
Ya, namanya juga orang tua, Sin.
Pasti khawatir lah kalau anaknya dirawat.
Perempuan-perempuan ini kok masih ada di sini?
Kalian pulang aja.
Kita mau lihat Boy, Tante.
Boynya itu masih belum sadar.
Jadi percuma aja.
Kalian masuk ke dalam juga ngajakin si Boy ngomong.
Gak bakal dibales.
Pulang aja.
Ya pengen lihat aja tante keadaan boy sekarang kayak gimana.
Sekalian kita mau ngedoain Boy biar cepet sembuh.
Udah biarin aja, kenapa sih?
Mendingan kalian berdua dulu aja yang masuk.
Nanti gue belakangan deh habis kalian.
Ini apa sih?
Makasih, Tante.
Kenapa jadi orang tuh gak mau dengerin orang?
Mundurin diri aja dari pertandingan itu.
Dan sekarang udah kejadian kayak gini.
Yang ngerasain sakit siapa?
Lo sendiri kan?
Ya elah Rere.
Bukannya lo doain.
Bisa gue bete, Ray.
Padahal kan gue udah ingetin ke Boy.
Supaya dia jangan ikut pertandingan.
Tapi kan dianya aja tetap keras kepala mau ikut.
Terus sekarang kayak gini deh.
Yaudah deh, sekarang mending gini.
Siapa tau aja.
Itu ngebantu buat motivasi Boy biar sadar.
Yaudah kalau gitu.
Gue keluar duluan ya.